Ribuan masyarakat Papua Barat berkumpul di lapangan Borarsi.
Kabupaten Manokwari untuk menyatakan deklarasi Papua Damai.
Dan menolak segala bentuk rasisme dan kekerasan.
Pasca kerusuhan Papua Barat 19 Agustus silam.
Deklarasi Papua Damai ini dihadiri sejumlah tokoh agama.
Tokoh adat, serta sejumlah kepala daerah.
Ribuan warga Kabupaten Manokwari, Papua Barat bersuka cita.
Melakukan pawai deklarasi Papua Damai.
Dari Jalan Percetakan Negara hingga Lapangan Borarsi,
Yang berjarak kurang lebih 4 km.
Dengan membawa sejumlah baliho yang bertuliskan pesan perdamaian.
Pawai ini diikuti oleh berbagai elemen masyarakat.
Mulai dari kelompok agama, berbagai tokoh adat,
Hingga kelompok masyarakat pendatang dari luar Papua Barat.
Panas terik Kabupaten Manokwari pada pukul 8 pagi waktu Indonesia Timur.
Tidak menyurutkan semangat masyarakat untuk mengikuti.
Pembacaan Deklarasi Papua Damai di lapangan Borarsi.
Yang dibacakan langsung oleh Ketua DPRD.
Papua Barat, Peter Konjol.
Sedikitnya ada 4 poin utama dalam deklarasi tersebut.
Yakni menjaga perdamaian di seluruh Provinsi Papua Barat.
Setia kepada Pancasila, merawat Bhinneka Tunggal Ika.
Serta damai bagi seluruh Indonesia.
Gubernur Papua Barat Dominggus Mandacan menyebutkan,
Bahwa melalui deklarasi ini ia mengajak seluruh masyarakat.
Untuk kembali menciptakan suasana yang kondusif di Papua Barat.
Dengan menghargai seluruh perbedaan yang ada dari suku, ras, dan agama.
Untuk itu, mari ya, saya ajak kita semua.
Kita tidak tepuk dada sendiri.
Kita tidak tepuk dada sendiri.
Tapi sekali lagi.
Kita semua saling menghargai dan menghormati.
Sekali lagi saling menghargai dan menghormati.
Suku, agama, ras, adat, budaya.
Perbedaan ini menjadi satu.
Untuk kita membangun tanah Papua ini.
Kita membangun Papua Barat, kita membangun Manokwari. Ya.
Kapolda Provinsi Papua Barat Henry Nahak memastikan.
Bahwa situasi Papua Barat saat ini telah kembali kondusif.
Jauh dari ancaman kekerasan.
Deklarasi ini diharapkan akan mempercepat pemulihan kegiatan masyarakat.
Yang berangsur membaik pasca kerusuhan Papua yang lalu.
Kaki tadi dari Jalan Percetakan Negara.
Di sini sama-sama.
Semua komponen masyarakat.
Ini sebetulnya untuk menyampaikan bahwa.
Kita semua ingin hidup damai.
Tidak ada kekerasan.
Tidak ada kerusuhan.
Kembali ke Manokwari yang pada awalnya.
Yang memang selalu damai.
Kota Sorong yang 19, 20, 21 ada unjuk rasa.
Sudah sangat kondusif.
Fakfak juga begitu, dari hari pertama sudah kondusif.
manukwari hanya kejadian tanggal sembilan belas
Setelah itu kondusif.
Jadi saya kira seluruh Papua Barat sudah dalam posisi kondusif. Dan Roh Kudus. Amin.
Doa yang diwakili oleh lima tokoh agama.
Serta pelepasan balon ke udara menjadi simbol penutup.
Bahwa deklarasi ini disepakati oleh seluruh elemen masyarakat.
Dengan harapan suasana damai kembali tercipta di tanah Papua.
Ausirion Dholu, Manokwari, Papua Barat.